Sih kamu? Siapa namanya? Namanya Milo, Julie. Milo? Milo Prayoga. Sama seperti papa dan opanya. Sekarang pilihan ada di tangan.
Kamu? Keluarga kamu atau cinta kamu? Tapi Pak, Juli nggak mungkin milih. Dengerin.
Ucapan Bapak baik-baik.
Kalau kamu mencintai Milo, Bapak nggak akan melarang kamu.
Tapi Bapak akan menghilang dari kehidupan kamu.
Dan pergi dari rumah, kamu nggak akan bisa ketemu bapak lagi.
Kamu tetapkan pilihan kamu.
Mana sih Milo? Udah jam berapa nih? Mil, kamu tuh dari mana aja sih? Aku tuh udah stres banget tau gak sih nyari.
Kamu. Kamu tuh tega banget ya, kamu tuh nggak ngabarin aku sama sekali. Untung mama.
Sama papa kamu udah tidur. Udah deh, Alia, aku lagi nggak mau bahas masalah ini ya. Kamu pasti habis ketemu sama Julie kan? Alia, aku udah bilang aku nggak mau bahas masalah ini ya. Halo Dik, gue butuh bantuan lo sekarang juga. Al, lo tahu kan? Di dunia ini tuh nggak
Ada yang gratis. Eh, lu gak usah bawel deh, ya.
udah mendingan lu dengerin gue sekarang
Maksud saya datang ke rumah Bapak untuk ketemu dengan putri Bapak.
Karena saya mencintai dia, Pak.
Saya kasih waktu 1 bulan.
Kalau kamu bisa menghasilkan uang dari hasil kerja kamu.
1 miliar dalam satu bulan.
Saya nggak akan menghalangi kamu dengan ini.
Ada tamu cari Non.
Perempuan, Non, bawa bayi.

Selamat pagi, Julie.
Silahkan duduk, Mbak.
Maaf ya pagi-pagi aku datang ke sini ganggu kamu.
Kamu pasti banyak banyak kerjaan dan urusan.
Nggak apa-apa kok, Mbak.
Ini anak siapa?
Kamu mau gendong?
Ini sama Tante.
Lucu banget sih kamu.
Sama seperti papa dan opanya.
Ini anak aku dan Milo.
Aku tahu semalam Milo datang ke sini kan?
Gak apa-apa kok, Jul.
Aku nggak bakal marah kok.
Setelah menjadi seorang ibu,
Kayaknya aku seperti terlahir kembali, Jul.
Aku benar-benar berubah.
Dan aku bukan.
Alia yang seperti dulu.
Aku tahu kamu pasti shock banget dengar semua ini.
Kalau aku jadi kamu juga.
Aku pasti akan bereaksi yang sama.
Dan kamu pasti nggak percaya sama sekali.
Bayi yang kamu gendong ini.
Adalah anak aku dan Milo.
Kami menikah kurang lebih 1,5 tahun yang lalu, Jo.
Hidup adalah.
masa itu kita berdua
masa itu kita berdua
masa itu kita berdua
masa itu kita berdua
masa itu kita berdua
masa itu kita berdua
masa itu kita berdua
masa itu kita berdua
masa itu kita berdua
masa itu kita berdua
masa itu kita berdua
masa itu kita berdua
masa itu kita berdua
masa itu kita berdua
masa itu kita berdua
masa itu kita berdua
masa itu kita berdua
masa itu kita berdua
masa itu kita berdua
masa itu kita berdua
masa itu kita berdua
Milo kena guncangan jiwa yang berat banget, Jul.
Kadang-kadang dia suka manggil aku dengan nama Julie.
Tapi demi ada kami, Milo.
Kami hidup sederhana.
Tapi aku kerja keras banget, aku banting tulang.
Tapi semua itu nggak apa-apa.
Semuanya demi Milo.
Gak apa-apa kok, Jul.
Kamu selama ini kan di Paris.
Jadi pasti kamu nggak tahu apa.
Apa yang terjadi di sini.
Jul, kamu gak perlu minta maaf kok. Aku.
Dan kalau sewaktu-waktu Milo datang ke sini,
Kamu tolong dengerin dia ya.
Kamu jangan usir dia.
Karena dia benar-benar butuh teman sekarang.
Dan kalau aku boleh minta satu hal, Jul.
Jangan sampai dia tahu rahasia ini ya.
Karena dia pasti akan.
Akan semakin down.
Kamu perlakukan dia dengan baik aja.
Karena nggak lama lagi.
gak lama lagi
Pengobatannya Milo akan selesai.
Dan dia gak akan ganggu-ganggu kamu lagi kok.
Makanya aku datang ke sini, Jul.
Aku mau minta maaf atas semua kejahatan yang pernah aku lakukan ke kamu, Jul.
Iya, Mbak. Mbak Alia nggak perlu minta maaf.
Selama ini aku gak pernah dendam kok sama Mbak Alia.
Terima kasih ya, Julie.
Terima kasih banget.
Hati kamu benar-benar mulia.
Kalau begitu, aku permisi dulu ya.
Gak apa-apa, aku kembali.
Aku
jangan lupa bubu
terima kasih ya